Badan Antariksa Eropa atau ESA pada Kamis waktu setempat mengumumkan pembatalan misi penjelajahan ke planet Mars.
Hal tersebut berkaitan dengan invasi Rusia ke Ukraina.
ESA atau Europe Space Agency pada Kamis waktu setempat mengumumkan bahwa mereka melakukan penundaan misi penjelajahan Mars untuk pertama kalinya.
Setelah mereka bermitra dengan Badan Antariksa Rusia Roscosmos.
Direktur ESA Joseph Aschbacher mengatakan misi ke Mars atau ExoMars yang nantinya untuk meneliti apakah pernah ada kehidupan di planet merah tersebut.
Sekarang secara politis sudah tidak mungkin.
Keputusan untuk menangguhkan kerjasama dengan Roskosmos juga sudah diambil oleh Dewan Penguasa ESA pada pertemuan di Paris pekan ini. It's really politically impossible, and this is a political decision, but also practically, because there are many sanctions that have been imposed.
Russia, by the EU member states, by the UK, by the US, and these sanctions do not allow me to proceed with launching with Russia on the Russian rocket. So it's not possible from a sanctions point of view, but of course also not from a political point of view. Aschbacher menjelaskan bahwa sanksi yang dijatuhkan terhadap Rusia oleh negara-negara anggota Uni Eropa secara praktis membuat mereka kesulitan.
Misi ke Mars disebut ESA memerlukan waktu yang cukup lama.
Untuk mengganti komponen alat yang sebelumnya berbahan dasar dari Rusia.
Karena orbitnya masing-masing mengelilingi matahari, Mars hanya dapat dicapai dari bumi setiap 2 tahun sekali.
Maka peluncuran roket rencananya akan dijadwalkan pada tahun 2024.
Tetapi jika sanksi terhadap Rusia belum dicabut pada saat itu,
Maka ISE akan melakukan penundaan untuk kedua kalinya setelah penundaan pertama pada tahun 2020 akibat pandemi COVID.